itu ku bingung
Pak Gubernur mohon pamit karena 3 bulan lagi saya akan selesai bertugas sebagai Gubernur Jawa Barat.
Yang baik-baiknya mohon diterima, diapresiasi, yang kurang-kurangnya atas kehilafan saya juga.
Mohon dibukakan pintu maaf. Terharu karena ini kesempatan terakhir merayakan bersama-sama HJB bersama warga sebagai wali.
Kota. Ya, saya betul-betul mendoakan agar wali kota berikutnya bisa menjaga tradisi yang sudah baik.
Kebersamaan bersama warga, Bogor sebagai kota untuk semua, memuliakan tradisi Sunda, Pajajaran, dan.
Mengakomodir semua kelompok semaksimal mungkin di setiap kegiatan Kota Bogor.